Mak, tadi Roh ngecek sambal atinya di dapur nggak ada ya, Mak?
Memang kagak ada.
Maksudnya emak kagak bikin?
Nih udah sekalian titipin sama catering gitu biar dia sekalian yang bikin.
Katanya sih ntar sore dikirim kemari.
Mak, kenapa kita nggak bikin aja sih?
Ya lo, kesian dong sama si Eti, sama si Neneng tuh.
Kasian deh, masa mau disuruh-suruh terus begitu sih.
Ya tapi kan kalau kita masaknya rame-rame juga nggak ribet, Mak.
Dia kan ke sini cuma buat pengalaman.
Bukan jadi terus dijadiin pembantu.
Tenang aja, Bah.
Umi juga rasanya males nih sono.
Ya, Abah sebenarnya juga males, Mi.
Ya, Bu Aji sama Pak Aji belum berangkat pesantren.
Iya, ntar kalau Mak minta bantuan Bu Haja, bagaimana?
Kira gue ini budaknya si emak?
Ya bukan begitu, Bu Haji.
Kan ketentuannya udah begitu.
Bu Haji harus nurut sama hukumannya.
Udah deh, ayo pergi dulu ya Bu Haji.
Baru dua yang ini gue begitu.
Bagaimana kalau kita ke sono?
Ngutang ya, nggak ada deh.
Kagak ada. Lu percuma. Udah pergi sana.
Pak Haji apaan sih, kita baru datang juga.
Belum juga ngucapin salam udah pakai diusir aja.
bukannya nanya apa kabar sehat

Lu kemarin gua udah tahu mau minjem uang gua lagi.

Bu Haji, Pak Haji, kalau soal pinjaman duit.
Tenang aja, kita udah dapet.
Iya, Pak Haji, Bu Haji, pinjaman itu supaya cair kita harus menjalankan tugas, Pak Haji.
Nagih duitnya Haji Sulam di si Kardun.
Nah, Pak Haji kan deket tuh sama si Kardun.
Kita berdua minta tolong nih sama Pak Haji.
Supaya nagihin uangnya Haji Sulam ke Kardun yang 10 juta.
Emangnya gua debit kolektor? Hah? Yang tukang nagih utang?
Bukan begitu, Pak Haji.
Justru kita cuma minta bantuan doang.
Pak Haji di belakang kita biar kita yang nagih ke si Kardun gitu.
Gua kasih tau ke lu ya, kalau sampai si Kardun tahu lu kemari, nagih dia.
yang tadi bang
hah situ ya
Nah, gitu dong.
Daripada nenteng-nenteng golok.
Mendingan megang sapu. Ledek.
Preman suruh angkat sayuran.
Udahlah, kan lagi dalam hukuman.
Ya semua, ntar saya bawain juga.
Langsung aja ke belakang bawa.
Udah jangan ngambek gitu.
Udah sini.
Apa lu? Tadi bukan bantuin.
Plangak plongo aja.
Gua tinggalin.
Gua.
Cing, ini Bang Kardun lagi marah-marah aja tuh sama Sulam tuh.
Tahu dari mana lo?
Ini dari laganya.
Tadi dari tadi tuh, dari.
Turun dari bajai, minta tolong aja udah marah-marah.
Sampai sekarang tuh.
Udah lah, lo tenang aja.
Jangan sampai lu juga kepancing emosinya dia.
Kagak ada gunanya.
Iya bener juga sih, Cing.
Kita lihat aja pelan pelan, Lam.
Ntaran juga dia sadar.
Kalau kita ngasih hukuman itu ada niat baiknya.
Iya, tapi kalau dia kagak sadar juga gimana?
Berarti otaknya si Kardun udah geser.
Orang kita ngajakin kebaikan kok gak mau.
Tapi gue yakin otak dia nggak geser-geser banget sih, Lam.

36 derajat. Iya, palingan 2 inci lah.
Selama pesantren kilat ini.
Adik-adik semua akan diajarkan oleh Kak Fauzul.
Dan Ustazah Rumana dibantu dengan Ustazah Umi Mariam.
Nanti sekarang kakak awali dengan belajar.
Tata cara berwudu yang benar dan sholat yang
Nanti Karu mau ngajarin kalian.
Tentang tata cara baca Al-Quran.
Dan Ustazah Umi Mariam.
Mau belajarin kalian tentang sejarah Islam.
Sebelum belajar kita baca Al-Fatihah dulu ya bareng-bareng.
Ya, sekarang diangkat tangannya.
Salim tuh sama Pak Haji tuh.
Ya.
Langsung aja masuk ke kelas.
Kelas bekas warung namanya.
Gak apa-apa, kelas bekas warung juga.
Yang penting kan manfaatnya, Pak Haji.
Baru mulai tuh.
Ya lumayan lah buat generasi penerus bangsa.
Kalau gitu saya langsung ke situ aja ya, Pak Haji.
Permisi ya, Cing.
John, kamu tolong cariin Anggi sama Bayu tempat ya.
Bayu, Anggi ikutin Kak Joni ya.
Nah, Adel maju.
Alhamdulillah kalau gitu.
Anak-anak mudah-mudahan pada senang ya bisa ikutan pesantren di sini.
Mak, tadi Ro ngecek sambal atinya di dapur nggak ada ya, Mak?
Memang kagak ada.
Maksudnya emak kagak bikin?
Nih, udah sekalian.
Titipin sama catering gitu biar dia sekalian yang bikin.
Katanya sih ntar sore dikirim kemari.
Mak, kenapa kita nggak bikin aja sih?
Kesian dong sama si Eti, sama si Neneng tuh.
Kasian deh, masa mau disuruh suruh terus begitu sih.
Ya tapi kan kalau kita masaknya rame-rame.
Juga nggak ribet, Mak.
Dia kan ke sini cuma buat pengalaman.
Bukan jadi terus dijadiin pembantu.
Kecuali itu, kita juga pengen berbagi ilmu, sama-sama cari pahala.
Jadi mereka bisa ikut peran, terus merasakan nikmatnya.
Gitu kan seneng orang kalau diajak kerja begitu.
Iya sih, Mak.
Itu didengar dari kamar tadi.
Omongannya udah kayak ustazah di TV-TV.
Roh, kayaknya emak lo udah pantes jadi pengajar di pesantren kilat.
Nih, mereka mereka no yang banyak ilmu.
Bantu juga, Bah. Jangan diem aja.
Jalanan pada aduh, ada begini semua. Aduh, Bu Haji susah. Aduh.
Sakit Bu Haji.
Aduh, aduh. Ini.
Lagi repot mesti bercanda.
Bercanda lagi lu.
Pak Haji, Bu Haji kenapa baru datang?
Memang cuma di sini tugas gua.
Gua juga punya tugas lebih penting, tau lo?
Eh, Pak Haji, Bu Haji, bukannya begitu.
Pak Haji sama Bu Haji kan terikat kontrak hukum.
Jadi mesti disiplin waktu dateng dong.
Emang lo siapa pakai hukum-hukum segala?
Bagaimana caranya disiplin waktu datang?
Saya tuh diajarin sejak kecil.
Ya kagak tahu kalau Pak Haji Bu Haji nggak diajarin sejak kecil.
Begini nih caranya kebiasaan.
Biasanya sampai sekarang kebiasaan tuh begitu.